Jadi gue.
Sementara gue di sini sama cewek.
So pasti bonyok lah dia.
Belum tahu. Dan saya tidak punya uang, tidak punya duit.
Itu kan.
Dia lagi berantem itu.
Oh iya sih Om tuh.
kamu tunggu sini sebentar ya
Aku bantuin Kang Dudung.
kamu tunggu sini ya
jangan jangan jangan
Naon sia?
Baik baik aja.
Gak ada yang sakit?
Alhamdulillah baik-baik saja.
Aduh, tapi lumayan lah.
Rada paragel.
ya udah mau dibawa ke rumah sakit aja
Tuh ah, tadi kalau nggak ada Kang Kurawa mah, saya teh kayaknya sudah dibawa ke rumah sakit sekarang.
Cuma ngebantu doang.
Tapi beneran kalau sakit ya kita bawa ke rumah sakit.
Insya Allah tidak apa-apa.
Nggak, kalau misalkan kenapa-napa ke rumah sakit aja yuk.
Kebetulan Stella mau ujian.
Jadi emang kita malah lagi mau berangkat sekolah.
Tapi Kang beneran nggak apa-apa ya?
baik baik aja ya
Yaudah kalau gitu.
kita tinggal gak apa apa ya
Si Kurawa geus lain deui awewena.
Da ari nu kasep mah nya gampang pisan ka awewe teh.
Ah, ari beungeut.
Saya atuh nya kudu diganti gitu beungeut teh.
Ini banget diganti ku naon?
ah ngesel balik ah
udah aku pake ngesel
Ah, geus.
Balik ah.
Banget sih.
Kalau bukan karena gue mau ngerjain Boy nih.
Kayaknya itu motornya si Tristan deh.
Tapi tumben banget.
Kenapa tiba-tiba Tristan kabur ngeliat gue?
Dia suka cari masalah sama gue.
Tristan nunggu di sebelah mana ya?
Di sekitaran sini sih.
Tapi kayaknya orangnya belum datang deh.
Tapi gak apa-apa kalau mau cabut, cabut aja.
Yaudah, kalau gitu gue ke sekolah ya.
Sih, baru kok, baru tenang aja.
Nggak bawa, nggak nyala kayaknya mogok deh.
Nah, terus tadi lu diantar sama siapa ke sini?
Nebeng sama sepupu.
Oh, terus sepupu lu mana?
Jadi dia langsung jalan, soalnya dia buru-buru pengen UN.
Kenapa gak gue gangguin aja sih Boy?
Biar dia nggak bisa ikut UN sekalian.
Kenapa sih kok malah bengong?
Lo buru-buru banget gak ke kampus?
Iya. Ada bagusnya juga motor gue mogok.
Ntar kan pasti jadi diboncengin Tristan.
Dan gue ada ide buat ngerjain Boy.
Dia itu sekarang lagi menuju ke sekolah.
Dan sekarang itu lagi UN.
Gue mau lo itu ganggu dia.
Pokoknya jangan sampai dia ikut UN.
Gue harus hancurin reputasi dia di sekolahnya.
Gue bikin dia gak bisa ikut UN.
Enak ya jadi gue.
Sementara gue di sini sama cewek, sepupunya Boy.
So pasti bonyok lah dia.
Dari hasil pemeriksaan tadi pagi dan sekarang.
Kondisi ibu sudah mulai membaik.
Kalau ibu mau, ibu bisa pulang sekarang.
Udah, saya terima kasih ya, Dok, ya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Selamat beraktivitas kembali.
Oh iya, terima kasih.
Makasih ya.
Permisi, Bu. Silakan.
Jadi gimana, Teh Anis?
Mau pulang sekarang?
Ya iya atuh, masa mau lama-lama di sini?
Sudah nggak tahan ya pengen pulang.
Sudah kalau gitu.
Saya beres-beresin barangnya Teh Anis dulu ya.
Emang jauh banget ya bedanya.
Abah sama ayahnya Mondi.